Rapat Paripurna DPR RI hari ini mengesahkan rancangan Undang-Undang Ibu Kota Negara menjadi undang-undang.
Sejumlah kalangan pun menilai jika parlemen mengebut pembahasan RUU ini menjadi undang-undang.
Melihat singkatnya masa pembahasan.
Lalu permasalahan apa saja yang menjadi sorotan dan bagaimana memastikan bahwa hal itu tidak akan menjadi masalah ke depannya?
Untuk menggalinya sudah bergabung bersama kita pada malam hari ini ada Saan Mustopa,
Wakil Ketua Pansus RUU IKN, dan Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara yang bergabung melalui sambungan telepon. Selamat malam.
Oh, sudah tergabung melalui sambungan Zoom juga ya Mbak Bivitri.
Selamat malam Pak Saan dan juga Mbak Bivitri. Saya ke Pak Saan dulu.
Pak Saan, hari ini DPR telah mensahkan Undang-Undang IKN, ada kondisinya satu fraksi ya, ini PKS menolak.
Kemarin Anda mengatakan, saya ingat undang-undang ini akan disahkan dengan prinsip kehati-hatian.
Mengapa kemudian akhirnya undang-undang ini disahkan padahal belum semua mencapai kata sepakat?
Ya, dari awal memang saya yakin kalau sikap-sikap praksi ya, karena kan dalam perkembangan.
Apa kayak PKS terlibat aktif dalam memberikan masukan dan sebagainya dalam setiap pembahasan.
Baik di Panja, di Timus maupun juga di Pansus.
Ada bagian-bagian yang memang tidak sepakat. Soalnya nggak ada.
oh ya tidak ada
Terkait dengan soal kelembagaan otorita misalnya.
Soal ya status misalnya.
Ada hal yang tidak sepakat, ada yang meminta penjelasan dan lain sebagainya. Apa-apa kok, nggak Saya lebih capek lagi.
Apalagi yang terkait dengan sikap oposisi dari PKS ya.
Jadi kalau itu sih tidak menjadi hal yang aneh.
Kalau aneh itu kalau misalnya di koalisi ada yang menolak, baru itu menjadi aneh kan gitu.
Bahkan terhadap pengesahan rancangan undang-undang ini.
Nah, tapi sekali lagi saya selalu tekankan bahwa ketika pembahasan terkait RUU IKN ini, prinsip hati-hatian dan kecermatan ini kan menjadi hal yang menjadi komitmen bersama.
Kenapa saya katakan komitmen bersama?
Walaupun hal yang lumrah, yang biasa.
Setiap produk legislasi yang dikeluarkan oleh DPR itu selalu ada uji materi ya.
Hampir mayoritas lah diuji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Tapi kita selalu berusaha ingin menutup celah itu.
Jadi kalaupun misalnya ada uji materi terkait dengan kelompok yang tidak sepakat, tidak menerima atau keberatan terhadap undang-undang ini.
Itu sempit untuk dilakukannya.
Nah, maka sekali lagi prinsip kehati-hatian dan kecermatan itu kita kedepankan.
Di mana prinsip kehati-hatian dan kecermatan?
Pertama dari sisi misalnya legalnya.
Misalnya kita semua tidak mau itu bertentangan dengan prinsip prinsip pembuatan undang undang.
Kita juga mengacu kepada Undang-Undang MD 3.
Kita juga mengacu kepada tata tertib DPR.
Walaupun sempat ramai di awal.
Tapi kan kita mengkoreksi itu semua.
Yang pada akhirnya sampai semua ketentuan itu kita penuhi.
Yang kedua, kita juga menggelar untuk mendapatkan masukan publik.
Kita membuat yang namanya RDPU.
Bahkan waktunya kita tambah RDPU itu.
Kita juga membuat FGD.
Kita melakukan konsultasi publik dan sebagainya.
Jadi terkait dengan itu kita lakukan.
Dan pemerintah juga ketika, karena ini usul inisiatif pemerintah.
Tentu ketika pemerintah membuat naskah akademik, menyusun draft rancangan undang-undang dan sebagainya.
Mestinya melakukan hal yang sama.
Nah, ini kita coba lakukan.
Nah, dalam pembahasan di tingkat pansus maupun panja juga.
Ruang untuk berdialog dan sebagainya.
Baik antara anggota pansus dengan pemerintah.
Sebagai inisiator dari RUU ini.
Maupun juga sesama anggota di pansus.
Itu ruang untuk debat itu dibuka.
Bahkan untuk satu dim yang terkait dengan soal kelembagaan atau penstatusan ya.
Pengistilahan ibu kota itu apa.
Karena pemerintah waktu itu di awalnya mengusulkan otorita IKN.
Dari awal pemerintah mengusulkan otorita IKN.
Cantolan hukumnya ke Undang-Undang Dasar.
Kita bedah di situ.
Bahkan itu sempat 2 hari kita melakukan perdebatan soal itu.
Yang pada akhirnya pemerintah menyepakati usulan dari pansus.
Jadi tidak menggunakan istilah otorita.
Tapi menggunakan pemerintah khusus begitu ya? istilah
Ya, pemerintahan daerah khusus ibu kota negara.
Baik, artinya kalau memang ada. Setingkat provinsi.
Jadi sekali lagi.
Prinsip itu kita kedepankan.
Baik, artinya kalau memang ada.
Fraksi yang menolak itu sesuai dengan konstelasi politik yang ada.
Tapi meskipun tadi Pak Saan mengatakan celahnya sangat sedikit.
Tapi DPR juga membuka peluang begitu ya.
Kalau memang ada yang bermasalah silakan saja judicial review begitu ya.
Mbak Bivitri, kalau Anda melihatnya bagaimana?
Undang-undang IKN yang kemudian sudah disahkan oleh DPR hari ini.
Sesuaikah dengan ekspektasi publik?
Dan mekanisme proses pembahasan undang-undang.
Sampai kemudian akhirnya disahkan menjadi undang-undang ini.
Apakah ada proses yang dilewati?
Ataukah memang sudah sesuai seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Saan?
Iya, saya kira sangat sulit untuk menilai apakah sesuai dengan ekspektasi publik atau tidak.
Karena kenyataannya publik tidak pernah diajak berbicara secara luas soal undang-undang ini.
Tadi sudah ditampilkan.
Bahwa ternyata undang-undang ini baru mulai di DPR pada 7 Desember.
Artinya hanya lebih sedikit dari sebulan untuk sebuah pemindahan ibu kota negara.
Jadi saya kira argumen juga bahwa tadi ada fraksi yang tidak setuju.
Bagaimanapun sudah sesuai.
Itu kan argumen yang sangat legalistik ya.
Saya kira kita tidak bisa begitu mudahnya untuk bilang bahwa suatu undang-undang itu sah.
Dan punya legitimasi politik.
Sekedar dengan mengatakan bahwa mayoritas sudah setuju.
Tapi kenyataannya dialog tentang pemindahan ibu kota negara ini sebenarnya belum pernah dilakukan secara masif.
Desember 2021 ke 18 Januari 2022 itu hanya sekian minggu dipotong.
Liburan Natal dan Tahun Baru.
Jadi dan kemudian kalau tadi ada argumen.
Kalau tidak ada yang tidak setuju, silakan bawa ke Mahkamah Konstitusi.
Itu kan suatu argumen yang sangat mengecilkan proses legislasi di DPR.
Dan seakan-akan menempatkan Mahkamah Konstitusi seperti tempat sampah.
Ketika ada proses legislasi yang bisa kita pertanyakan.
Jawabannya selalu begitu.
Silakan bawa ke Mahkamah Konstitusi.
Saya kira bukan begitu seharusnya etik dari pembuat undang-undang.
Dalam membuat suatu undang-undang yang bahkan sedemikian pentingnya.
Bayangkan ini ibu kota negara.
Dan yang akan terkena dampak.
Tidak hanya masyarakat di Kalimantan ataupun DKI Jakarta sekarang.
Tapi juga seluruh masyarakat Indonesia.
Dalam waktu yang hanya 6 minggu itu.
Apa yang bisa kita dapatkan?
Kecuali berita di media massa soal namanya adalah Nusantara misalnya.
Dan bahkan banyak kontroversi lain yang terkait dengan anggaran.
Terkait dengan otoritas pemerintahannya.
Yang sebenarnya tidak atau belum diperbincangkan secara luas.
Jangan hitung dari mulai penyusunan ini.
dilakukan. Ingat bahwa menurut Undang-Undang 11.
2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Yang namanya pembahasan itu dimulai 7 Desember.
Waktu awal itu adalah perencanaan, penyusunan begitu ya.
Dan saya kira sebenarnya pasal 96 Undang-Undang 12 yang mensyaratkan partisipasi publik.
Itu mensyaratkan dari awal.
Mulai dari proses penyusunan.
Dan ini yang sebenarnya belum kita lihat.
Jangan terkecoh dengan soal berapa fraksi yang setuju atau tidak.
Tapi apakah warga sudah betul-betul memperbincangkan isi dan dampak dari RUU ini?
Itu yang harus kita bincangkan sebenarnya, Mbak.
Pak Saan, mengapa kemudian tidak dilakukan diskusi secara masif?
Tadi Pak Saan mengatakan ada beberapa ahli yang kemudian sudah diundang.
Didengarkan oleh DPR.
Tapi karena ini seperti yang tadi Mbak Bivitri katakan.
Ini menyangkut oleh seluruh rakyat Indonesia.
Karena ini ibu kota negara Republik Indonesia.
Mengapa kemudian ini tidak diperbincangkan secara masif?
Kan gini, proses perjalanan draft RUU ini kan tidak ujug-ujug di DPR.
Naskah akademik, semua itu kan yang menyusun pemerintah.
Seperti halnya ketika DPR menginisiasi sebuah undang-undang.
Misalnya anggaplah undang-undang TPKS yang diinisiasi oleh DPR.
Proses perjalanan undang-undang RUU TPKS untuk sampai ke sebuah rancangan undang-undang yang akan dikirim ke presiden.
Itu kan ke pemerintah itu kan mengalami proses perjalanan yang panjang.
Ada naskah akademik, ada macam-macam semua.
Ada public hearing dan sebagainya.
Sampai tadi misalnya diperparipurnakan.
Itu kan perjalanannya panjang.
Nah, ketika sampai ke pemerintah.
Tentu pemerintah nanti akan mengirim wakil dari pemerintah untuk membahas ini.
Sama juga saya meyakini bahwa ketika pemerintah menginisiasi terkait dengan soal undang-undang.
Rancangan undang-undang IKN.
Pemerintah juga sudah mengalami sebuah proses yang panjang ketika menyusun akademik.
Pasti ketika menyusun naskah akademik, pemerintah melakukan hal yang sama.
Public hearing, mendapatkan masukan dari ahli dan sebagainya.
Bahkan ketika membuat sebuah rancangan undang-undangnya dari pasal ke pasal.
Pemerintah juga menjalankan proses hal seperti itu.
Jadi sekali lagi ketika sampai ke DPR itu sudah dalam bentuk draft.
Di mana DPR membahas waktunya.
Dan di DPR juga ada masa.
Ada masa ketentuan terkait dengan soal pembahasan undang-undang.
Ketika masuk di berapa kali persidangan misalnya kan.
Ada juga undang-undang, misalnya draft undang-undang dari pemerintah.
Yang seperti Undang-Undang PDP.
Pelindungan data pribadi.
Udah lebih dari 3, 5 kali masa sidang.
Itu kan belum selesai.
Ada yang seperti itu.
Jadi sekali lagi bahwa kita juga tidak pernah berpikir misalnya.
Menempatkan bahwa Mahkamah Konstitusi seperti apa yang disampaikan oleh Mbak Bivitri.
Itu tidak pernah seperti itu.
Kita juga ingin bahwa kualitas dari sebuah pembuatan undang undang itu dilakukan.
Tapi juga ada hal yang saya katakan tadi.
Misalnya kalau dibuat tadi dikatakan bahwa 7 Desember.
Desember itu kan pembahasan.
Tapi sebelum menjadi dim, pemerintah sudah membahas di sini.
Ini membahas secara bersama-sama.
Nah, kita misalnya sebelum kita masuk kepada substansi yang akan kita bahas.
DPR juga membuka ruang.
Misalnya membuka ruang dengan cara mengundang para pakar terkait dengan ini semua.
Kita undang dari aspek hukumnya siapa.
Dari ininya siapa.
Itu kita bisa lihat dari risalah yang kita lakukan semua.
Kan itu loh.
Bahwa dalam setiap pembahasan undang-undang.
Mesti ada saja lah.
Saya juga pernah mengalami hal yang sama misalnya.
Ketika tiba-tiba di undang-undang diputus.
Ada publik yang publik terkejut.
Kok tiba-tiba putus misalnya.
Karena memang tadi proses misalnya.
Mungkin proses yang dari awalnya publik belum begitu tertarik dan sebagainya.
Mungkin juga sosialisasi dan sebagainya.
Ini juga menjadi catatan-catatan kita.
Sekali lagi saya ingin sampaikan bahwa terkait dengan soal RUU IKN ini.
Tidak hanya semata-mata kita memenuhi aspek prosedur.
Yang normatif standar ya.
Standar prosedur pembuatan undang undang.
Sampai pada pengambilan keputusan.
Bahwa mayoritas praksi itu setuju misalnya satu menolak.
Tapi juga kita melihat bahwa dinamika dalam pembahasan juga.
Kita juga meminta setiap rapat pembahasan dari semua klaster dari dim.
Itu selalu terbuka.
Kita tidak pernah meminta di panja di mana selalu terbuka.
Publik bisa melihat soal perdebatan dan sebagainya.
Kita juga melakukan konsultasi publik ke kampus-kampus misalnya.
Bahwa memang kita juga punya schedule limitasi waktu.
Tidak bisa misalnya kita membuka waktu yang begitu lama.
Karena kita juga ada schedule.
Tapi semua itu kita tempuh.
Tapi sekali lagi, apa pun misalnya yang sudah kita lakukan.
Dan kita juga tentu mendengar semua apa yang menjadi aspirasi publik, keberatan dan sebagainya.
Tentu bagaimana ketika ini sudah jadi undang-undang.
Kita mengawalnya, kita mengontrolnya dan sebagainya.
Apa yang menjadi kekhawatiran?
Terkait dengan soal ini itu bisa kita eliminir.
Jadi sekali lagi DPR bahkan ketika banyak undang-undang yang dikeluarkan oleh DPR.
Mentah oleh judicial di MK, judicial review.
Juga itu menjadi pelajaran buat DPR.
Belajar misalnya di Undang-Undang Cipta Kerja misalnya kan.
Itu juga menjadi pelajaran.
Tapi terkait dengan waktu sekali lagi.
Itu apa saya ingin sampaikan mungkin dalam tanda kutip relatif ya.
Selama ada kemauan yang kuat misalnya antara yang menginisiasi pemerintah dan DPR.
Untuk membahas secara maksimal.
Saya ingin sampaikan juga.
Di masa reses pun kita lakukan pembahasan ini.
Bahkan kita juga melakukan pembahasan undang undang ini sampai malam hari dan sebagainya.
Jadi bahwa mungkin dari sisi hitungan waktu.
Misalnya itu cuma puluhan hari, mungkin satu bulan setengah.
Tapi dari durasi waktu perharinya.
Itu juga kita maksimalkan dan sebagainya.
Kalau tadi kan Pak Saan sempat mengatakan ini sudah perjalanan panjang begitu pembahasannya.
Di pemerintah baru kemudian masuk di DPR.
Dan dilakukan pembahasan kurang lebih selama 1,5 bulan.
Kalau kemudian kita bandingkan begitu ya.
Antara dua undang-undang yang disahkan hari ini di DPR misalnya.
Ada IKN dan ada PKS.
PKS itu dibahas dari tahun 2007.
Sementara ini kurang lebih 1,5 minggu.
Nah, saya mungkin ke Mbak Bivitri.
Pak, saya ingin sarankan dulu.
Yang bahas UPKS itu adalah penyusunan awal dari naskah akademik.
Ini belum jadi undang-undang loh.
Ini baru draft.
Baru rancangan undang-undang yang akan dikirim ke pemerintah.
Sama seperti pemerintah.
Ketika menginisiasi, menjadi inisiator pembuatan rancangan undang-undang.
Mengalami hal yang sama yang dilakukan oleh DPR.
Baru ketika jadi draft perancangan undang-undang dikirim ke DPR dibahas.
Nah sama yang tadi diputuskan terkait dengan soal RUU TPKS.
Itu rancangan undang-undang yang inisiatif DPR.
Yang resmi yang akan dikirim ke pemerintah.
Nanti dibahas bersama dengan pemerintah.
Ketika pemerintah punya inisiatif seperti itu juga.
Oke, bagaimana kemudian membacanya kalau begitu?
Saya ingin menimpali catatan Pak Saan tadi.
Soal DPR belajar dari apa yang sudah terjadi di Mahkamah Konstitusi.
Kira kita semua perlu mengingatkan Pak Saan dan para koleganya di DPR.
Bahwa Mahkamah Konstitusi misalnya ketika memeriksa Undang-Undang Cipta Kerja.
Sudah mengingatkan DPR bahwa yang dibutuhkan adalah partisipasi.
bahwa yang dibutuhkan adalah partisipasi
bahwa yang dibutuhkan adalah partisipasi
Nah, jadi kalau kita mengandaikan bahwa ahli-ahli itu bisa menggantikan pandangan dari masyarakat.
Ini yang sesungguhnya oleh Mahkamah Konstitusi dikatakan partisipasi yang tidak meaningful.
Apa yang kalau kita tadi berbicara, oh mungkin kita akan berusaha supaya dari segi kualitas akan lebih baik.
Tapi pertanyaan kritis yang saya kira semua mesti bertanya adalah.

Apa yang bisa, kualitas seperti apa yang bisa diharapkan dari sebuah rancangan undang-undang yang hanya dibahas dalam waktu 6 minggu.
Lepas dari mau berbicara 6 minggu itu 24 jam sehari, 7 hari seminggu.
Tapi saya kira kalau kita gunakan nalar kita akan sangat sulit untuk mengatakan 6 minggu bisa menghasilkan sebuah undang-undang yang demikian.
Apa dampaknya demikian luas bagi.

Kalau dikatakan tadi, oh ada RDPU yang sudah dilakukan.

Saya kira RDPU yang dimaksudkan dan sering kali ini yang terjadi juga dibongkar di Mahkamah Konstitusi adalah.
Yang dimaksud dengan RDPU.

Nah, ini semua yang saya kira tidak bisa menggantikan apa yang disebut dengan meaningful participation tadi.
Apakah betul misalnya masyarakat adat Kalimantan Tengah diajak berbicara soal bagaimana nanti tanah mereka akan dibongkar, dihabiskan, dan dibangun sebuah
Yang sedang kita lihat ini maketnya, dibangun sebuah kota yang demikian.
Artifisial dan bahkan yang desainnya sudah dikritik juga oleh kalangan arsitektur begitu.
Ya. Dan ini yang saya kira belum kita baca. Dan kalau kita sekali lagi kalau kita hanya
Mengandaikan kalau para ahli sudah bilang ya, kalau beberapa kampus sudah bilang ya, maka sudah terjadi.
Pandangan dari publik sudah terkumpul, saya kira kita telah gagal memahami apa yang.
Diperintahkan oleh Mahkamah Konstitusi sebagai proses legislasi yang betul-betul partisipasinya.
Bermakna dan berdampak pada rancangan undang-undang itu sendiri. Oke, potensi masalahnya apa saja? Sekali lagi, kita bicara ini Ibu kota negara ya, bukan sekedar.
Suatu pendirian apa misalnya kan yang sering sekali di DPR itu yang dihasilkan RUU tentang.
Pendirian pengadilan tinggi di provinsi mana begitu. Tapi ini perpindahan yang luar biasa besar berdampak pada seluruh ASN, bayangkan.
Dan juga kita bisa lihat ya bagaimana sebuah pembangunan besar-besaran akan dilakukan di
Tanah yang sama sekali masih sekarang masih dikuasai oleh banyak masyarakat setempat, terutama.
Masyarakat adat, apakah itu sudah dikonsultasikan? Apakah amdalnya sudah terpenuhi? Dan lain sebagainya.
Oke, kita akan elaborasi lebih lanjut lagi potensi masalah yang

Pengesahan atau undang-undang ibu kota negara yang baru ini, tapi kita harus break dulu. Kita
Akan lanjutkan sesaat lagi CNN Indonesia Newscast segera kembali. Iya, dengan kami lanjutkan dialog.
Di CNN Indonesia Newscast. Mbak Bivitri, dengan kemudian pembahasan undang-undang yang bisa disebutkan.
Begitu kilat begitu ya kalau kemudian.
Tadi Kang Saan juga mengatakan soal.
Belajar dari Omnibus Law.
Potensi masalah yang kemungkinan bisa terjadi.
Ke depannya itu seperti apa?
Kalau ada pelanggaran prosedur.
menurut undang undang dua belas
Untuk uji formil ke Mahkamah Konstitusi.
Dan itulah yang telah terjadi dengan.
Undang-Undang Omnibus Cipta Kerja ya.
Karena prosesnya maka.
Dia sudah dinyatakan inkonstitusional.
Meskipun bersyarat. Tapi.
Tidak hanya itu, dari segi materi.
Juga bisa diujikan.
Kalau memang ada yang bermasalah nanti.
Uji materi itu yang terkait dengan
Pasal-pasal di dalamnya.
Dan apakah kemungkinan untuk diuji
Ke Mahkamah Konstitusi ada, akan selalu.
Ada, karena pada dasarnya siapa pun.
Bisa membawa menguji sebuah undang-undang.
Ke Mahkamah Konstitusi sepanjang.
Memang ada legal standingnya ya.
Biasanya yang terkait dengan.
Apakah ada kerugian konstitusional atau tidak.
Potensi ini selalu ada.
Dan kalau kita mempelajari.
Yang sudah-sudah ya.
Seringkali yang dipermasalahkan memang.
Proses yang terlalu cepat.
Misalnya undang-undang revisi undang-undang KPK.
Itu juga kurang bahkan itu 2 minggu ya.
Kemudian Undang-Undang Minerba.
Sangat pendek, sekitar 6 minggu juga.
Dan Undang-Undang Cipta Kerja.
Dan undang-undang, dan sekali lagi saya tidak bicara soal.
Berapa minggu itu kan relatif ya.
Tapi kita berbicara soal.
Apakah betul ada partisipasi atau tidak.
Dan apa saya kira.
Model pembahasan yang ugal-ugalan.
Jadi saya kira ini juga didorong.
Oleh keinginan Presiden Joko Widodo.
Untuk meninggalkan warisan gitu ya.
Legacy sebelum 2024.
Sehingga semuanya diburu-buru.
Dikatakan, oh ini koalisi.
Itu dia persis.
Justru karena DPR kita memang sekarang.

tentu saja semua kebijakan kita itu tujuh banding dua
Diinginkan oleh presiden akan.
Sangat mudah untuk diloloskan oleh.
DPR. Tapi ini bahayanya dan ini.
Yang membuat kita justru harus mengkritik.
Terus menerus berulang.
Mulai 2019 tuh.
trendnya ini sudah kelihatan mulai dua ribu sembilan belas
Sudah sering kita diskusikan ya.
Tadi revisi undang-undang KPK, Minerba.
Undang-Undang Cipta Kerja, Undang-Undang Mahkamah.
Konstitusi sendiri itu cepat cepat.
Sekali apa pun maunya pemerintah.
Akan selalu cepat diurus.
Nah, ini yang akan sangat berbahaya.
Bagi warga negara. Karena pada dasarnya.
Namanya undang-undang pada akhirnya.
Yang harus diukur adalah.
Dampaknya untuk warga itu apa?
Dan bahkan makanya sekarang.
Juga ada misalnya.
Misalnya. Apakah itu sudah dilakukan?
Sementara kita juga tahu banyak catatan.
Tidak hanya tadi saya sempat sebut masyarakat.
Adat. Tapi dampaknya pada lingkungan.
Hidup di sana bagaimana?
Kemudian pada kemaslahatan.
Orang-orang yang juga.
Harus pindah ke sana dengan keluarganya.
Dan lain sebagainya. Itu di.
Seakan-akan hanya sebagai.
Hal-hal yang sifatnya sangat teknis.
Akan dipindahkan sekian ratus ASN.
Misalnya. Padahal kita juga.
Mesti berbicara ini adalah.
Hak asasi dari orang-orang.
Yang akan terdampak dan juga tadi ya.
Pembangunan berkelanjutan dan lain sebagainya.
Jadi saya kira proyek-proyek.
Mercusuar seperti ini.
Janganlah dilayani tanpa kritik.
Indonesia tidak akan berhenti.
Sampai 2024. Kita masih
Terus lanjut dan apakah
Kita mau punya kebijakan yang kemudian.
Bayangkan kalau suatu saat kita kemudian harus.
Balik lagi ke DKI Jakarta misalnya.
Kerangka hukum yang dibuat terburu-buru.
Sekali dalam waktu 6 minggu.
Tapi kemudian banyak sekali.
Kecacatannya ya, baik dari segi.
Prosedur maupun dari segi.
Materinya dan kita harus.
Kembali lagi ke DKI Jakarta.
Yang tidak hanya.
Dalam persoalan anggaran, tapi sekali lagi.
Juga persoalan keberlanjutan.
Dari ya kesejahteraan.
Masyarakat dan kemudian.
Lingkungan hidup dan lain sebagainya.
Oke, jadi Anda melihat ada tren.
Begitu ya, undang-undang yang kemudian diinisiatif.
Oleh pemerintah ini relatif.
Lebih cepat pembahasannya dibandingkan.
Dengan yang diinisiatif.
DPR misalnya, begitu ya Mbak Bivitri?
Mbak sudah sebut soal undang-undang TPKS.
Misalnya. Itu sudah.
Tahun ya dibahas di DPR.
Undang-undang bahkan perlindungan.
Pekerja rumah tangga itu 18 tahun loh.
Di DPR dibahasnya.
Kelihatan sekali tren ini.
Jadi apa pun yang diinginkan pemerintah, pemerintah.
Bisa dengan mudah mengontrol.
Koalisinya supaya suatu undang-undang.
Oke, Kang.
Sementara untuk hal-hal yang tidak terkait dengan program-program.
Pemerintah, terutama menjelang 2004.
Itu tidak akan lancar.
Lihat saja undang-undang pemilu kan tidak jadi dibahas sama sekali.
Karena ternyata cukup merugikan.
Untuk banyak hal bagi partai-partai besar.
Ini kita harus baca, refleksikan secara mendalam.
Jangan hanya lihat.
Aturan-aturan main yang sifatnya.
Seperti checklist begitu ya.
Apakah ada RDPU? Ada.
Apakah ada apa namanya?
Kan membahas undang-undang tidak bisa berhenti di situ.
Tapi juga mesti berbicara.
Ke hal-hal yang sifatnya apa.
Dampaknya bagi warga itu.
Baik atau justru sebaliknya.
Menurut saya IKN ini sebaliknya.
Oke, Pak Saan.
Benarkah kemudian ada
Bahwa kalau memang undang-undang yang
Ada kepentingan dengan pemerintah.
Pasti prosesnya lebih lancar dibandingkan.
Misalnya yang diajukan oleh DPR.
Itu ada undang-undang PDP kan inisiatif pemerintah.
Udah berapa kali masa sidang.
Belum selesai juga kan.
Nah, yang kedua, kenapa misalnya
Undang-undang inisiatif dari DPR.
Lama, karena memang ketika.
Rancangan undang-undang.
Dari mulai menyusun naskah akademik dan
Sebagainya, di situ sudah mulai.
Soal kepentingan subjektif. Misalnya.
PRT. Undang-undang PRT itu kan yang
Menggagas Nasdem. Undang-undang.
Perlindungan Tindak Pidana Kekerasan.
Seksual yang menggagas Nasdem.
Undang-undang pendidikan kedokteran yang
Nasdem. Nah.
Ketika ini yang menggagas.
Apa dari sebuah partai dan sebagainya.
Inisiatif DPR lah saya boleh katakan.
Itu kan di situ sudah.
Mulai ada hal yang bersifat subjektivitas.
Yang namanya subjektivitas itu tadi.
Yang menjadi kepentingan bersama.
Ini membutuhkan sebuah proses yang panjang.
Beda, ini ada hal yang mendasar.
Misalnya ketika undang undang pemilu.
Yang inisiatif pemerintah.
Di pemerintah ketika menyusun draft.
Sudah tidak ada lagi perbedaan.
Pemerintah tentukan saja. Tapi ketika
Kemarin kita coba walaupun itu.
Berakhir tidak dilanjutkan dibahas.
Saya mengalami, saya betul waktu itu.
Menggagas. Komisi 2 menggagas.
Tentang revisi undang undang pemilu.
Kita yang menyusun.
Naskah akademik, kita yang menyusun.
Draft dan sebagainya, maka.
Itu rancangan undang-undang itu.
Tidak bisa dalam satu pasal.
Maka ada poinnya.
Ada alternatif-alternatif, ada.
Usulan 7, diusulkan.
Parlemen threshold 5 berjenjang berjenjang.
Ada yang tetap dua ini.
Nah, ketika dibawa ke badan legislasi.
Masih dalam bentuk poin-poin.
Nah, ini yang saya katakan.
Tadi, kenapa misalnya
TPKS saya ngalami ya.
Karena itu yang mengusulkan kita dari.
Nasdem. PRT yang mengusulkan.
Dari Nasdem. Sampai sekarang ini kan.
PRT juga belum menjadi.
Panjang kan itu. Nah, dari pemerintah.
Mereka kan cuma satu.
Kepentingan pemerintah. Ketika
Menyusun naskah akademik, ketika menyusun draft.
Dan sebagainya. Tidak ada lagi.
Pertarungan kepentingan masuk ke DPR.
Saya ingin sampaikan bahwa tidak.
Selalu yang diinginkan oleh pemerintah.
Serta merta itu dengan mudah.
Bisa didapatkan di DPR.
Itu satu hal. Yang kedua.
Bahwa apa yang disampaikan oleh Mbak Bivitri.
Bahwa terkait dengan
Dampak bahwa kita juga.
Tidak, apa istilahnya.
Bukan juga tidak punya hati.
Nurani, tidak punya ini, pasti.
Kita pertimbangkan semua, bahkan.
Terkait dengan soal budaya dan
Sebagainya, maka dimasukkan bab.
Tentang bagaimana melindungi.
Budaya mereka, dampak-dampak.
Yang terkait dengan soal pemindahan.
Itu semua kita pertimbangkan.
Itu semua kita jadikan sebagai.
Apa yang kita pikirkan?
Karena kita juga tidak mau.
Misalnya, dan kita juga wanti-wanti.
Ke pemerintah bahwa jangan sampai.
Proyek ini menjadi proyek mangkrak.
Menjadi proyek mangkrak yang rugi.
Semua. Nah, maka
Kita memberi minta jaminan terhadap pemerintah.
Bahwa ini adalah proyek yang akan.
Tidak seperti misalnya kekhawatiran.
Juga menjadi kekhawatiran ketika kita bahas.
Jangan sampai ini mangkrak.
Akhirnya kembali lagi ke DKI.
Mubajir semuanya, sia-sia semuanya.
Jadi ini sekali lagi.
Semua hal-hal yang disampaikan.
Oleh Mbak Bivitri, tentu kita juga.
Pertimbangkan, kita juga pikirkan.
Kita juga diskusikan.
Nah, sekarang tinggal ini udah menjadi undang-undang.
Nah, sekarang bagaimana?
Aplikabel misalnya, nanti bisa diimplementasikan.
Memang ada misalnya kayak undang-undang. Kalau kita
Merujuk ada undang-undang misalnya.
KPK dibahas kilat di akhir.
Masa jabatan DPR sebelumnya misalnya.
Diuji materi.
Misalnya kan. Nah, ketika diuji materi.
Misalnya undang-undang itu.
Kan yang bisa mengatakan bahwa.
Undang-undang itu cacat formil dan sebagainya.
Berusaha ya semaksimal mungkin.
Untuk meyakinkan diri kita.
Sebagai orang pembuat.
Tidak membuat celah ini cacat formil.
Undang-undang dengan segala prinsip.
Dalam perspektif luar.
Pasti ada hal yang ini.
Nah, karena dalam perspektif luar yang di luar.
Pembuat undang-undang ada.
Dan sebagainya, dan akhirnya ada.
Kelompok yang tidak bisa menerima undang-undang.
Ini sebagai dan dia memiliki.
Legal standing dan itu hak.
Konstitusional mereka, mereka menguji.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Nah, kita lihat di Mahkamah Konstitusi.
Ini sesuai dengan prosedur.
Cacat formil, baik misalnya.
Maupun dari subtansi dan materi dan sebagainya.
Kita diuji di situ.
Itu nggak ada masalah.
Itu menurut saya juga adalah.
Hak dan itu juga upaya untuk.
Agar yang namanya sebuah peraturan.
Yang kita buat itu menjadi.
Walaupun tidak akan pernah.
Sempurna, itu satu. Yang kedua.
Kita nanti lihat dari implementasinya.
Ketika diimplementasikan.
Menghadapi kendala enggak?
Misalnya terkait nanti.
Klaster-klaster lah yang kemarin dibahas.
Banyak apa dibahas.
Berkali-kali, bahkan di
Panja pertama masuk timus tidak selesai.
Dibawa lagi ke panja untuk dibahas.
Terkait dengan klaster.
Kelembagaan, klaster pendanaan.
Klaster soal pertanahan.
Rencana induk.
Kita juga pertanyakan terkait dengan
Rencana induk. Karena nanti.
Yang namanya master plan itu kita pertanyakan.
Ke pemerintah. Master plan itu.
Seperti apa? Rencana induknya seperti
Apa. Jadi sekali lagi.
Apa yang menjadi
Apa yang disampaikan oleh Mbak Bivitri.
Sekali lagi itu juga.
Menjadi hal yang.
Secara ini sama bahwa.
Ada kekhawatiran dan kita.
Tanyakan ke pemerintah, pastikan.
Ke pemerintah. Jadi bahwa.
Itu kadang relatif. Bahwa
Kadang undang-undang sekelas KPK.
Bisa diselesaikan dalam 2 minggu.
Undang-undang Minerba yang juga.
Banyak persoalan misalnya.
Yang kritikan dan sebagainya.
Tapi undang-undang Omnibus Law yang
Pasalnya hampir 1.000 misalnya.
Undang-Undang Omnibus Cipta Kerja, pembahasannya.
Mungkin sama dengan undang-undang.
IKN yang pasalnya.
Mungkin sepertiganya juga.
Itu kan sangat relatif. Baik.
Artinya DPR sudah melakukan.
Diskusi secara komprehensif begitu ya.
Jadi tidak betul kalau kemudian.
Pembahasan rancangan undang-undang ini.
Dianggap elitis begitu ya.
Ya, kita sekali lagi ingin sampaikan.
Mungkin juga ada sisi sisi yang.
Kurang, tapi kita berusaha.
Melakukan itu tadi.
Bahwa ini undang-undang elitis mungkin banyak apa.
Kepentingan yang tidak terlalu tertarik.
Kan ada yang mengatakan ini kan undang-undang elitis.
Undang-undang yang tidak terkait.
Terhadap undang-undang ini.
Kurang. Atau bisa juga mungkin.
Karena DPR yang kurang.
Mensosialisasikannya dan sebagainya.
Itu kan bisa dari dua Padahal.
Padahal ini adalah ibu kota.
Negara yang notabene adalah simbol.
Negara begitu ya, Pak Saan.
Bahas lebih lanjut soal.
Bagaimana kemudian menjamin bahwa
Proyek ini tidak mangkrak. Misalnya kita bicara soal
Pembiayaan tadi Pak Saan juga sudah mengatakan.
Informasi yang kemudian.
Berkembang di masyarakat ini juga simpang siur.
Ada yang mengatakan.
Nanti akan menggunakan.
Dana APBN begitu.
Jadi tepatnya ini sebenarnya berapa?
Di pendanaan kita juga.
Diskusikan ya di pasal 24.
Sumber pendanaannya dua.
Pertama dari APBN.
Yang kedua itu dari.
Yang sesuai dengan.
Apakah itu KBPU.
Apakah itu nanti ada.
Investasi dan sebagainya.
Itu juga kita.
Apa kita sampaikan.
Nah, yang kedua terkait dengan
Soal proses pemindahannya.
Dan sebagainya, ini juga tidak serta merta.
Ini ada lima tahap ya.
Tentu tidak akan menghabiskan.
Mungkin dana yang
Karena pertama dari sisi
Keuangan Negara. Ibu Sri Mulyani.
Mengatakan juga untuk
dua ribu dua puluh dua sampai dua ribu dua puluh empat
Lain yang harus dilakukan oleh.
Pemerintah, ada pemilu, ada.
Pandemi dan sebagainya. Maka.
Di tahun 2022 sampai 2004 apa.
Hanya akan membuat.
Yang paling mendasar aja dulu.
Yang akan dilakukan. Misalnya.
Infrastruktur dasar, terkait dengan soal.
Ketersediaan air, terkait dengan soal.
Dan sebagainya. Nanti setelah
2024 setelah pemilu.
Ini kan bertahap sampai 2045.
Dari 2002 sampai 2045.
Yang akan dihabiskan.
Berapa ratus triliun.
Itu kan nanti pemerintah yang akan.
Jadi sekali lagi.
Di pansus juga.
Tidak hanya praksi yang oposisi loh yang memberikan.
Catatan. Tapi praksi-praksi yang
Mendukung pemerintah pun.
Itu banyak memberikan catatan.
Terhadap pemerintah tadi.
Kita akan bahas satu klaster lagi.
Ini soal bentuk pemerintahan, bagaimana kemudian.
Dan juga apa saja tantangannya, tapi kita
Break dulu, kita akan kembali sesaat lagi. CNN Indonesia.
Newscast segera kembali.
Ya, Anda kembali.
Sekarang saya ke Mbak Bivitri.
Mbak Bivitri ada mimpi besar.
Kemudian yang diharapkan terwujud.
Dengan memindahkan ibu kota negara.
Bahkan Presiden Joko Widodo.
Memberikan nama Nusantara ini.
Menjadi simbol identitas nasional.
Menurut Anda apakah
Kemudian bentuk pemerintahan yang sudah ditetapkan.
Oleh undang-undang ini.
Tepat begitu untuk.
Mewujudkan mimpi ini?
Adalah otorita khusus.
Demokrasi di dalamnya, saya kira.
Sebenarnya tidak tepat. Jadi.
Sebagai sebuah proyek.
Pimpinan proyek begitu ya. Tapi.
Pemerintahan daerahnya, saya kira.
Seharusnya paling tidak sama.
Dengan apa yang dimiliki oleh.
DKI Jakarta. Dalam arti.
Ya itu tadi, ada demokrasi di dalamnya.
Ada pemilihan juga. Dan.
Kemudian ada akuntabilitas. Jadi
Desain itu kalau kita berbicara.
Demokrasi, kita tidak hanya bisa berbicara.
Demokrasi di skala nasional.
Di semua tingkatan daerah.
Indonesia, terutama untuk daerah.
Khusus ibu kota nantinya begitu.
Nah, ini yang.
Saya kira juga seharusnya lagi-lagi.
Apa sebenarnya kemudian.
Bagi demokrasi lokal.
Di ibu kota negara nantinya. Dan ini.
Salah satu materi yang akan bisa jadi.
Di Mahkamah Konstitusi.
Karena Mahkamah Konstitusi kan menghitungnya.
Tidak hanya tidak soal berapa.
Minggunya, tidak soal berapa.
Orang yang diundang. Tapi.
Apakah inkonstitusional atau
Tidak. Nah, masalah.
Konstitusionalitas ini ukurannya seharusnya.
Di pasal 18 ya. Bagaimana
Pemerintahan daerah itu juga harus dikelola secara
Demokratis. Dan pemerintahan daerah ini.
Termasuk juga pemerintahan daerah.
Ibu kota. Kita sekarang punya daerah-daerah.
Khusus seperti daerah Yogyakarta.
Begitu, dan satu lagi DKI Jakarta.
Di ibu kota negara yang baru yang sebenarnya.
Saya kira namanya juga perlu kita.
Sangat berbeda. Tetapi anyway.
Di luar soal itu memang.
Pola pemerintahan daerah ini.
Pasal 18 mengatakan harus.
Demokratis dan Mahkamah Konstitusi.
Sudah menerjemahkan makna kata.
Demokratis ini. Jogja itu berbeda.
Karena dia punya kesultanan.
Itu pun sudah dikritik dan.
Masih sering diperbincangkan sampai saat ini.
Apalagi kita berbicara ibu kota.
Negara. Kalau kita lihat studi banding ya.
Misalnya Australia dengan Canberra.
Amerika Serikat dengan.
Myanmar misalnya. Tapi Myanmar kan itu.
Polanya berbeda ya karena.
Apa juga bukan suatu.
Negara yang demokratis terutama.
Saat ini. Nah, itu semua.
Juga tidak dikelola sembarangan seperti.
Halnya proyek. Saya kira ini.
Juga ada masalah karena kita punya asumsi.
Ibu kota negara.
Yang baru ini sekarang ini masih.
Berupa proyek tadi dengan anggaran yang
Harus akan darurat.
Swasta, dari pihak luar gitu. Ya.
Pikirnya masih seperti itu.
Padahal kalau kita mau berbicara soal ibu kota.
Negara yang sustainable.
Kita juga harus membicarakan bagaimana demokrasi.
Di dalamnya juga bisa dirawat dengan.
Oke, Pak Saan.
Apa sebetulnya pertimbangan DPR?
Akhirnya sepakat untuk
Memberikan label terhadap.
Pemerintahan ibu kota.
Negara yang baru ini.
Apakah kemudian faktor
Tadi yang disampaikan Mbak Bivitri.
Kemudian juga masuk dalam pertimbangan?
Dua tahap ya.
Ketika kita perdebatan terkait.
Dengan soal ini. Tahap pertama.
Sebagai satuan pemerintahannya.
Dan merujuk kepada.
Pasal 18 yang seperti Mbak Fitri.
Sampaikan di dalam.
Pasal 18 dan 18B.
Undang-Undang Dasar itu.
Terkait dengan satuan-satuan pemerintahan.
Ada yang bersifat.
Khusus dan istimewa.
Tidak direfer secara eksplisit.
Walaupun orang menerjemahkan.
Ketika sudah di judicial review.
Itu terkait dengan.
Yang dikatakan B itu independen.
Tapi kita tetap, kita nggak mau.
Ada celah bahwa.
Meminta pemerintah itu.
Untuk tidak, kalau memang merefer.
Ke pasal 18 dan 18B.
Maka harus tegas. Di situ.
Daerah. Ada provinsi.
Ada kabupaten kota.
Ada yang khusus, ada yang
Istimewa. Nah, pemerintah mau
Yang mana. Akhirnya pemerintah.
Setelah 2 hari itu.
Mengalah. Dia akhirnya menerima.
Yang diusulkan oleh pansus. Akhirnya.
Menjadi pemerintahan daerah.
Khusus ibu kota.
Negara. Jadi Pemdasus.
IKN. Nah, setingkat apa?
Provinsi. Nah, itu sudah sepakat. Jadi.
Itu oke dalam situ. Nah, ketika
Dan semua sudah.
Sepakat, kebuntuan itu kan karena.
Karena ketika disepakati.
Dim ini akan berimplikasi ke
Ada dim-dim berikutnya. Tapi kalau ini.
Mentok, maka semua akan mentok.
Maka perdebatan ini saya sampaikan.
Itu 2 hari kita.
Berdebat soal ini, baru putus.
Nah, ketika dari timus.
Dari direkonstruksi di yang.
Istilah kita ya nanti.
Istilah di internal karena.
Pemerintah, usulan otorita itu.
Bentuk pemerintahannya menjadi Pemdasus.
Merekonstruksi kesemuanya.
Nah, ketika kita membuat panja.
Dan apa di panja dan kita.
Masukkan ke timus, pemerintah.
Baru. Frasa barunya.
Gini, pemerintahan daerah.
Khusus ibu kota negara.
Nah, yang selanjutnya.
Adalah penyelenggara pemerintahan.
Daerah khusus ibu kota negara.
Nah, perdebatan kedua.
Jadi perdebatan kedua muncul.
Nah, pemerintah memahami.
Bahwa kehususannya itu.
Itu bahwa kekhususannya itu.
Adalah penyelenggaranya otorita.
Kepalanya itu kepala otorita.
Kedua, untuk representasi.
DPR RI dan DPD RI.
Tidak ada DPRD provinsi.
Nah, ini ada perdebatan, ini panjang lagi.
Bukan hanya partai.
Berbeda di sini. Misalnya.
Ketika sebutannya adalah.
Pemdasus dan setingkat.
PKB termasuk yang mengusulkan.
Kalau gitu dia gubernur.
Nah, dia juga mengusulkan ada DPRD.
Jadi yang mengusulkan.
Itu ada sih. Tidak hanya di situ.
Juga. Ada juga PKS.
Memberikan catatan itu. Oke.
Ini berdebat lagi, akhirnya.
Dan dari sinilah nanti.
Diketahui sepakat.
Bahwa udah karena sebagian.
Ibu kota negara itu akan didirikan di tempat yang tadinya nggak ada manusia sama sekali.
Ini buat saya yang sangat tidak manusiawi.
Seharusnya kalau kita berbicara memindahkan ibu kota, kita harus ingat di wilayah itu yang akan jadi ibu kota negara.
Sudah ada orang-orang yang tinggal di situ.
Suara mereka mau dikemanakan?
Kan apa namanya yang dipikirkan yaitu tadi proyeknya IKN.
Kemudian ketika berbicara soal otoritanya, yang dibicarakan otorita yang sifatnya birokratis sekali.
Tapi orang-orang yang manusia-manusia yang tinggal di situ sudah.
Nggak tahu berapa generasi mungkin sudah tinggal di situ.
Ada masyarakat adatnya juga yang selama ini sudah hidup bersama alam di sana.
Itu tidak diperhitungkan dan juga tidak diajak berbicara apa yang mereka inginkan.
Apakah misalnya mesti ada perwakilan dari masyarakat adat setempat atau apa pun.
Tapi itu semua yang saya sangat khawatir melihat proses 2 hari itu.
Yang ternyata tidak melibatkan orang-orang yang memang selama ini tinggal di situ.
Nah, ini sebenarnya yang harus kita kritik sekali lagi.
Persoalan apakah itu nanti konstitusional atau tidak, silakan nanti Mahkamah Konstitusi ukur ya.
Dan saya kira apakah memungkinkan dibuat desain baru seperti otorita ini?
Saya kira apa pun bisa diperbuat dengan studi yang mendalam dan lain sebagainya.
Tapi dalam studi itu harus masuk faktor bahwa ada orang-orang yang memang sudah hidup di situ.
Ada warga di situ.
Bukan lahan kosong yang tiba-tiba ditancapkan fondasi gedung-gedung Garuda itu ya.
Yang besar-besar dan kemudian menjadi istana presiden.
Kan bukan itu.
Ini yang saya sangat khawatirkan dari proses yang sangat terburu-buru itu.
Ketika ternyata warga yang sudah lama ada di situ, lingkungan yang sudah lama menopang wilayah itu.
Tidak diperhitungkan dalam sebuah proses yang sangat sangat birokratis.
Dan juga orientasinya infrastruktur.
Semoga kemudian apa yang tadi disampaikan oleh Mbak Bivitri bisa menjadi diskursus begitu ya.
Baik bagi pihak DPR dan juga publik pada umumnya.
Dan tentunya ini sebetulnya harapan masyarakat Indonesia punya ibu kota negara baru yang tadi ya.
Menjadi simbol negara dan kebanggaan kita semua.
Dan kita harapkan tentunya itu terwujud dan benar-benar menjadi kebanggaan masyarakat Indonesia.
Mbak Bivitri, Pak.
Aan Mustopa, terima kasih atas waktunya dan diskusinya pada malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Terima kasih, baik Pak, Mbak Bibit.